Buruan pergi. Eh, tunggu, tunggu, Pak. Jangan main pecat-pecat dong, Pak. Cukup nggak? Yang bener nih. Malu.
Waduh, begini baru beres ini setoran nih, bener nih. Gua kagak nombok mulu tiap bulan, ya. Makasih ya, Tom. Lang, makasih ya. Coba tadi nggak ada kamu, mungkin aku sama Mercy dipecat kali. Tapi aku
Janji kok aku bakalan ganti uang itu secepatnya ya. Ya, kamu nggak usah mikirin itu.
Lagian kalau aku pikir-pikir ya.
Mendingan uang itu aku pakai buat kamu.
Daripada aku jajan-jajan yang gak jelas.
Oh ya, sebenarnya kenapa sih?
Kok uang kamu bisa nggak ada?
Duitku diambil sama ibu.
Iya, bukan cuma kamu yang bingung.
Aku tuh juga bingung.
Sekarang dia tuh udah berubah.
Malah bukan cuma sikap itu doang.
Dia juga sekarang tuh lebih tega sama aku.
Masa dia tuh dorong aku ke jalanan.
Aku sebenarnya juga nggak tahu kenapa ibu kamu kayak gitu.
Tapi aku yakin suatu saat nanti kamu pasti tahu kenapa ibu kamu seperti itu.
Sebenarnya aku tuh mau nyariin kamu dan aku mau bawa kabar baik buat kamu.
Ini untuk pengobatan Om Yos.
Enggak. Aku nggak bisa nerima ini.
Ini buat Om Yos, bukan buat kamu.
Kamu jangan pernah berpikir yang macam-macam tentang aku.
Kamu tau kan Om Yos sama aku mempunyai hubungan baik sejak lama.
Jadi kita semua mengharapkan beliau sembuh, kan?
Jadi kamu harus terima cek ini.

Tebak deh.
Ini cek buat pengobatannya Papa.
Ini semua Gilang yang ngasih.
Wah, Gilang tuh emang bener-bener baik ya.
Sus, saya mau daftarin papa saya terapi di sini.
Aku ke kamar mandi sebentar ya.
Titip tas ya.
Aku tunggu sini ya. Ya.
jadi apaan ini bring
Ke mana itu orang?
San, tadi aku ketemu orang mirip banget sama aku.
Masa sampai baju-bajunya juga sama?
Jangan-jangan yang dimaksud Ranti Ara.
kau byut mikir atp
Macem-macem kali. Mana ada orang mirip kayak kamu?
Gak mungkin, aku yakin sama banget kok.
Siapa tuh orangnya?
Udah lah, Ran. Kamu pasti salah lihat.
Kamu juga sekarang udah kecapean, jadi bisa aja kamu nggak fokus.
Jadi kamu ngeliat orang lain kayak kamu.
Gak mungkin, Zan. Aku yakin deh mirip banget.
Ranti, hari ini udah cukup melelahkan buat kamu.
Sekarang kita pulang aja ya.
Mendingan kita istirahat di rumah.